Ini namanya juga KIB, ya, Koalisi Indonesia Bersatu.
Jadi sampai kapan pun ya Indonesia tetap akan bersatu, termasuk KIB.
Gitu ya. Tadi juga saya sampaikan kepada Ibu Puan ya.
Barangkali ada wajah-wajah yang ada di depan teman-teman ini.
Yang punya potongan untuk itu. Ya.
Itu tentu menjadi pemikiran pemikiran bersama.
Tetapi nanti untuk keputusannya tentu menjadi domennya.
Pertama adalah Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kemudian bersama-sama dengan Partai Persatuan Bangunan.
Nanti akan dirumuskan siapa sebenarnya yang cocok sesungguhnya.
Untuk mendampingi Pak Ganjar.